Aduh, ternyata hewan pun bisa dilatih untuk memakai masker dan memakai helm.
Video ini merekam pengendara motor yang membawa anjing melintasi lokasi operasi justisi di Taman Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Baik pengendara maupun anjing sama-sama patuh menerapkan protokol kesehatan saat berlalu lintas.
Selain mengenakan jaket dan pelindung kepala, anjing jenis Golden Retriever ini juga memakai masker.
Perekam video kemudian mengapresiasi pengendara dan berkomentar.
Manusia seharusnya malu karena binatang justru taat helm dan masker. Bukti ketaatan berlalu lintas. Malu sekali kalau seorang manusia tidak memakai helm dan tidak memakai masker.
Saat razia berlangsung, anjing sedang diajak pelatihnya jalan-jalan.
Anjing bernama Joy ini merupakan hewan peliharaan keluarga yang sudah berusia 3,5 tahun.
Selain cekatan, Joy juga penurut dan pintar.
Karakter doginya agresif banget lah.
Terus hiperaktif banget.
Susah buat dilatih, tapi rata-rata golden ya anjing baik.
Terus cepat gampang dilatih.
Nah, itu inspirasi saya aja.
Kalau naik motor, semua orang kan pakai helm.
Saya terinspirasi aja.
Kita coba aja, Dogi bisa pakai helm nggak?
Tapi ternyata ya.
Udah memang udah nundut anak.
Doginya memang dari kecil udah nurut.
Pinter lah, udah mau disuruh apa-apa juga dia mau.
Namanya siapa, Cik?
Ini gimana punya anjing seperti ini, bangga atau gimana?
Bangga, apalagi sekarang udah kayak gini lebih seneng.
Joy memang sudah terbiasa menggunakan jaket, helm, dan masker.
Nah, jika anjing saja taat pakai masker,
Lalu bagaimana dengan manusia?
Masih mau membandel.
Dena Rardian, Tasikmalaya, Jawa Barat.